Pameran wisata Mega Travel Fair digelar di Gandaria City, Jakarta.
Bank Mega percaya diri kerjasama dengan banyak maskapai penerbangan.
Membuat pameran liburannya menjadi lebih menarik minat pengunjung.
Mega Travel Fair menawarkan paket wisata termasuk tiket pesawat dan hotel.
Dengan harga yang kompetitif ke berbagai destinasi.
Mega Travel Fair dilaksanakan dua kali dalam setahun.
Pertama untuk meraih minat liburan saat Lebaran dan liburan saat akhir tahun.
Di bulan ini, Mega Travel Fair menargetkan volume penjualan mencapai 350 miliar rupiah.
Dari target pengunjung 50 ribu orang di 12 kota penyelenggaraan.
Serta penerbitan 6.000 kartu kredit baru.
Kita semua airline support, semua berusaha memberikan harga terbaik.
Jadi nggak satu airline. Jadi nasabah kita mempunyai flexibility untuk memilih airline.
Yang mana, ya, baik yang five star atau mau yang low cost carrier, kita semua ada.
Nah, langsung saja kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, Desi Aritonang.
Yang berada di Gandaria City. Selamat sore.
Desi, promo-promo apa saja yang bisa didapatkan jika kita ke Mega Travel Fair?
Iya, memang sejak penyelenggaraannya 7 Maret kemarin sampai nanti
Maret. Dan tadi saya sambangi Gandaria City sebagai tempat penyelenggaraan Mega Travel Fair.
Punce, sejak pukul 10 mal ini dibuka sudah diramaikan oleh para calon pembeli atau calon wisatawan.
Yang bersiap untuk menikmati liburan. Mega Travel Fair ini dilaksanakan dua kali dalam setahun.
Yaitu mengambil pack liburan Lebaran dan juga di akhir tahun.
Dan untuk yang kali ini adalah banyak warga yang ingin mengambil liburan di momen Lebaran pada bulan Juni mendatang.
Dibuka pagi tadi memang banyak yang mengantri, khususnya mereka yang menunjukkan kartu kredit Bank Mega.
Mereka akan mendapatkan berbagai potongan harga.
Dan untuk promo diskon yang diberikan pada Mega Travel Fair kali ini adalah.
Ada promo tiket pesawat Five Star Airlines dari ke berbagai destinasi ke luar negeri.
Kemudian juga ada harga spesial untuk destinasi favorit serta voucher potongan harga.
Ini menjadi menarik karena ternyata pelemahan rupiah sampai 13.700 sampai hari ini juga.
Tidak mempengaruhi minat orang untuk berlibur di pertengahan tahun nanti.
Karena memang menurut Direktur Utama Bank Mega tadi juga menyebutkan bahwa paling banyak warga Jakarta,
Indonesia ini lebih senang berlibur ke luar negeri.
Dan setelah tadi kami tanya-tanya ke beberapa petugas bahwa Korea menjadi destinasi paling favorit setelah itu.
Ada juga China dan juga Taipei dan juga Turki.
Paket tur juga tidak kalah menarik karena memang bisa di-arrange atau disusun dulu perjalanannya.
Dengan beberapa orang rekan kerja atau teman-teman untuk rombongan pergi menikmati liburan.
Dan untuk destinasi luar dalam negeri, Bali masih menjadi yang favorit karena memang.
Bali ada beberapa paket menarik yang ditawarkan selama musim Lebaran nanti.
Dan untuk penyelenggaraan pada Mega Travel Fair yang kali ini dilaksanakan 12 kota.
Di 12 kota maksud kami, atau tadinya di tahun 2017 hanya 10 kota dan di tahun ini ditambah menjadi 12 kota.
Ini artinya menunjukkan bahwa ada tren atau spending dari konsumen yang tadinya mungkin lari ke fashion.
Ataupun kuliner, kini mereka lebih menyisihkan uangnya menabung.
untuk menjaga kepentingan
Untuk jalan-jalan di pertengahan tahun maupun akhir tahun nanti.
Dan target dari transaksi selama dua penyelenggaraan di 12 kota ini adalah sebesar 350 miliar rupiah.
Dan juga ada target penerbitan kartu kredit baru sebesar 6.000 kartu kredit baru.
Di mana Jakarta saja diharapkan bisa menyumbang transaksi 150 miliar rupiah.
Sedangkan kartu kreditnya bisa tercetak 2.000 kartu kredit baru.
Dan selama ini Bank Mega
Memiliki kartu kredit total sebanyak 1,6 juta kartu kredit. Punce.
Ya Desi, apakah ada syarat tertentu untuk kita bisa mendapatkan promo-promo di Mega Travel Fair ini?
Seperti misalnya apakah ada maksimum berapa kita bisa membeli tiket dengan tujuan ke mana?
Atau ada syarat-syarat lainnya?
Ya, memang syarat tertentu tidak terlalu dibutuhkan, Punca.
Yang penting adalah memiliki kartu kredit yang memiliki tawaran promo.
Lebih besar dibandingkan kartu debit dari Bank Mega.
Ini memang menjadi cara baru bagi para perbankan.
Tak hanya Bank Mega tapi perbankan maupun Himbara.
Juga berlomba untuk menggandeng maskapai maupun juga tiket online.
Seperti atau agen-agen perjalanan seperti itu untuk menyelenggarakan travel fair.
Karena pada pekan ini saja tak hanya Mega Travel Fair yang menyelenggarakan pameran liburan,
Tapi ada sekitar 5 travel fair yang diadakan.
Karena memang semuanya untuk mengejar penjualan tiket.
Tak hanya untuk para maskapai untuk mengejar penjualan.
Tapi juga hotel, kemudian juga perbankan yang ingin berlomba memanfaatkan.
Apa yang bisa diraih oleh mereka dari adanya trend spending yang berubah ini?
Dari yang tadinya belanja ataupun makan kebutuhan sehari-hari.
Tapi sekarang mereka menganggap liburan kini menjadi hal yang lumrah dan harus dijalankan.
Minimal setahun sekali.
Media sosial juga mendukung itu.
Banyak yang berlibur hanya untuk bertujuan untuk bisa memamerkan hal tersebut ke teman-teman ataupun ke publik seperti itu.
Dan memang tak hanya bagi maskapai saja yang bisa mendapatkan keuntungan, Punce.
Tapi bagi Bank Mega sendiri adanya pameran seperti ini bisa menyumbangkan penambahan kartu kredit itu.
Dan jika diadakan ini dalam dua kali dalam setahun.
Jadi ini bisa menguntungkan banyak pihak dan semoga juga bisa menguntungkan para konsumen yang ingin jalan-jalan baik ke dalam negeri maupun di luar negeri.
Ya, banyak industri yang diuntungkan ya dari industri pariwisata ini.
Terima kasih, Desi Aritonang.